Kabar membanggakan datang dari kejuaraan dunia bulu tangkis 2019 yang berlangsung di Basel, Swiss, Indonesia.
Sukses membawa pulang satu gelar juara lewat pasangan ganda putra Muhammad Ahsan Hendra Setiawan.
Pada partai final, The Daddies dapat menyudahi perlawanan sengit wakil Jepang Takuro Hoki Yugo Kobayashi.
Laga final Partai Ganda Putra berlangsung pada Minggu malam waktu Indonesia.
Pertarungan ketat antara Ahsan Hendra melawan Takuro Yugo sudah tampak sejak game pertama.
Ahsan Hendra yang menang 25-23 di game pertama, gantian menyerah 9-21 pada game kedua.
Beruntungnya, Ahsan Hendra mendapatkan momentum kebangkitan.
Di game penentuan sebelum menutup pertandingan di angka 2-1.
Bagi Ahsan Hendra, ini adalah gelar juara dunia ketiga mereka setelah mencatatkan prestasi serupa pada tahun 2013 dan tahun 2000.